Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka belum mau buka suara mengenai susunan kabinet pemerintahan Prabowo mendatang.
Termasuk berapa komposisi antara kader partai dan juga kalangan profesional.
Dan soal peluang PKS bergabung ke dalam pemerintahan Prabowo, Gibran hanya tersenyum dan bilang Prabowo yang akan menjawabnya.
Nanti ditunggu aja untuk susunan komposisinya ditunggu aja ya.
Mas, untuk penegasan PKS apa tetap jadi bergabung ke koalisi pemerintahan, Mas?
Itu nanti yang menjawab Pak Presiden terpilih saja.
Sebelumnya, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono juga menyinggung langkah Presiden terpilih Prabowo.
Yang merangkul partai politik di luar koalisi.
Koalisi bukan soal besar-besaran, tapi penting menjaga soliditas agar koalisi tak rontok di tengah jalan.
Pernyataan AHY ini muncul sehari sebelum Ketua Umum Nasdem Surya Paloh menemui Prabowo di kediamannya di Jalan Kartanegara, Jakarta Selatan.
Semangatnya adalah bagus kalau memang semakin kuat koalisi itu, tetapi terus dipertimbangkan faktor-faktor lainnya.
Bahwa sekali lagi bukan hanya besar-besaran koalisi, tetapi juga solid, kompak, setia dalam.
Arti juga tidak di tengah jalan kemudian masing-masing begitu.
Karena dalam perjalanannya kita juga tahu awalnya kompak, kemudian di tengah jalan bisa rontok satu persatu.
Nah, inilah sebetulnya yang kita butuhkan, stabilitas koalisi.
Jadi bukan hanya di awal, bukan hanya di tengah, tapi juga sampai dengan akhir.
Meski pemerintahan Prabowo Gibran baru akan dilantik 6 bulan lagi,
Koalisi besar Presiden terpilih Prabowo Subianto rawan gesekan.
Potensi gesekan ini bersumber dari manuver Prabowo yang merangkul partai politik di luar koalisinya.
Sementara ada partai di dalam koalisi yang terlibat rivalitas dengan partai politik yang akan masuk.
Terbaru adalah soal keberatannya Partai Gelora terhadap rencana PKS masuk dalam koalisi.
Bagaimana Prabowo mengatasi potensi gesekan di koalisi gemuknya ini?
Apakah bagi-bagi kursi kabinet bisa menjadi insentif untuk membuat solid koalisi?
Atau mungkin justru urusan kursi kabinet memperparah gesekan?
Sudah ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Andre Rosiade, dan juga pengamat politik Adi Prayitno.
Selamat sore, Bang Andre, Mas Adi.
Atau selamat siang ya, waktu Qatar nih Bang Andre.
Ini kan belum kabinetnya terbentuk, tapi udah kecium nih.
Terendus ada potensi gesekan koalisi gemuk, ada Demokrat versus Nasdem.
Terbaru PKS versus Gelora, nggak pusing Bang Andre untuk tetap merekrut sebanyak-banyaknya partai luar koalisi?
Jadi gini Audrey, semua sih solid-solid saja, nggak ada masalah.
Memang dari awal Pak Prabowo dan teman teman Koalisi Indonesia Maju ingin pertama ya.
Pak Prabowo itu dari awal sudah menyampaikan bahwa syarat Indonesia menjadi negara maju.
Indonesia ini harus guyup, elitnya harus bersatu.
Itu pertama yang perlu kita pahami bersama.
Yang kedua, Pak Prabowo juga sudah menyampaikan berulang ulang kali dalam kampanye.
Beliau 6 bulan terakhir ini bahwa kalau seandainya takdir Allah.
Mentakdirkan beliau menjadi presiden Indonesia ke-8 dan juga rakyat memberikan mandat kepada beliau.
Beliau ingin mengajak seluruh kekuatan yang ada.
Lalu yang ketiga, setelah keputusan MK waktu di doorstop oleh teman-teman di depan rumah Kartanegara.
Beliau menyampaikan ingin membangun pemerintah yang kuat dan efektif.
Tentu komunikasi politik dilakukan kepada seluruh pihak ya.
Tapi belum apa-apa nampaknya sudah ribut di luar nih, Bang Andre. Berkunjung, nanti akan dilakukan bersama.
Enggak ada yang ribut, itu kan kata Audrey aja.
Kata Mas Ahy loh bilang rontok kalau misalnya takut rontok koalisinya.
Ya tentu kalau orang memberikan masukan hal hal yang wajar.
Tapi saya rasa kita sepakat akan membangun koalisi yang kuat dan efektif.
Sehingga janji janji kampanye Pak Prabowo dan Mas Gibran bisa segera dieksekusi.
Pak Prabowo ini bukan membawa slogan jargon perubahan.
Yang di Pak Prabowo ini menyampaikan adalah semangatnya semangat berkelanjutan.
Dilantik menjadi Presiden Indonesia ke-8.
Pak Prabowo itu tidak lagi mengalami transisi penyesuaian.
Melanjutkan keberhasilan yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf.
Itu harus didukung oleh kekuatan koalisi yang kuat dan efektif.
Ya, saat ini dengan pernyataan Nasdem dan PKB yang akan bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Oke, kalau gitu tetap mau membuat koalisi yang gemuk ya?
Kalau itu kan dengan 75% insya Allah koalisinya kuat dan efektif.
Sehingga agenda agenda Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Kalau gitu, Bang Andre, kalau gitu saya langsung nanya ke Mas Adi deh.
Kalau gitu dengan memperbanyak koalisi di dalam pemerintahan Pak Prabowo dan juga Mas Gibran.
Ini semakin memperkuat merealisasikan janji-janji Pak Prabowo dan juga Mas Gibran nggak sih?
Atau sebaliknya ini kayaknya di luar aja udah riuh-riuh banget nih Mas Adi.
Ya, saya kira memang ketika ada kecenderungan Prabowo Subianto dan Gibran.
Merangkul pihak pihak yang kalah secara politik, sebut saja misalnya PKB dan Nasdem.
Ini kan tentu sebagai upaya untuk mengamankan.
Supaya kepentingan kepentingan politiknya di 5 tahun yang akan datang.
Ini tidak mendapatkan resistensi, tidak mendapatkan penolakan, terutama dari politisi parlemen.
Tentu agak riskan Audrey kalau semua proyek proyek mercusuar yang diinginkan oleh Prabowo itu mendapatkan penolakan dari parlemen.
Seperti yang terjadi pada Jokowi 2014 ketika periode pertama jadi presiden.
Itu hampir setahun setengah Jokowi itu tidak bisa mewujudkan semua keputusan politiknya.
Mayoritas dikuasai oleh pendukungnya Prabowo.
Tentu Prabowo ingin tancap gas, kata Bang Andre.
Makanya salah satu cara adalah membabat semak belukar politik.
Dengan cara merangkul pihak pihak yang kalah, yaitu Nasdem dan PKB.
Tapi masanya belum apa-apa sudah riuh nih, katanya takutnya rontok di tengah jalan.
Apalagi belum ada PKS versus Gelora nih yang panas-panasan juga.
Ya, saya kira memang secara alamiah ya memasukkan orang baru.
Apalagi orang baru itu adalah kompetitor yang saling bersaing dalam pilpres.
Pastinya akan mendapatkan penolakan.
Jadi pernyataan Gelora yang menolak PKS misalnya.
Itu adalah sebagai salah satu perang terbuka.
Bahwa bagi Gelora sebagai pendukung utama Prabowo, haram hukumnya bagi PKS.
Karena PKS ini kan secara ideologis dan kepentingan politik berbeda dengan Prabowo.
Begitupun dengan Demokrat ya, AHY rasa rasanya luka hati ya.
Akibat misalnya tidak mendapatkan tiket pencapresan maju dengan Anies Baswedan.
Maka tak mengherankan ketika PKB dan Nasdem dikabarkan berkoalisi dengan Prabowo.
Ahy itu satu satunya ketua umum yang speak up.
Publik. Kasih warning jangan sampai koalisinya judulnya banyak.
Bagi saya ini sebagai bentuk rasa tak nyaman dan tak happy karena kedua partai.
Kalau gitu pertanyaan selanjutnya nanti akan dijawab Bang Andre juga Mas Adi.
Ini Pak Prabowo sebenarnya nanya dulu nggak sih ke koalisi internal?
Yang sudah jelas-jelas dari awal mendukung Prabowo Gibran.
Begitu sebelum partai di luar pemerintahan ini direncanakan akan masuk.
Contohnya seperti Nasdem dan juga PKB. Nanti usai jeda tetaplah di Kompas Petang.
Nanti Bang Andre dan juga Mas Adi menjawabnya.
Konsultasi dulu nggak sih atau izin dulu ya kepada partai-partai koalisi pendukung?
Dari awal gitu untuk merangkul sebanyak mungkin parpol lain.
Contohnya yang terakhir ada Nasdem, PKB.
Ya, jadi kan begini, kita kan sudah sepakat dari awal bahwa.
Pak Prabowo ingin membangun kekuatan yang kuat dan efektif.
Jadi tentu komunikasi politik sudah dilakukan dengan teman teman koalisi ya.
Dan sekali lagi tidak ada masalah sebenarnya Audrey ya.
Dan alhamdulillah dengan pernyataan bergabungnya Nasdem dan PKB kan.
Harapan tadi disampaikan Adi kan jelas.
Bahwa Pak Prabowo ingin bagaimana agenda agenda beliau.
Janji kampanye beliau bisa dieksekusi. Kan itu harapannya.
Jadi menurut saya yang tidak ada masalah tidak usah dibahas.
Karena tadi kata Mas Adi bilang mungkin Mas AHY ini masih panas.
Dengan waktu itu tidak jadi cawapres ya.
Enggak ada, itu kan pernyataan Mas Ahaye mengingatkan.
Koalisi itu harus solid ke depan. Jadi tidak ada yang perlu dipermasalahkan.
Koalisi ini sangat solid ya. Kita ingin bekerja secara cepat dan efektif.
Prabowo ingin seluruh janji kampanye termasuk makan siang dan minum susu gratis itu.
Bisa segera dieksekusi gitu loh dalam berapa bulan pemerintahan beliau.
Jadi ini yang perlu dipahami oleh publik.
Dan alhamdulillah memang komitmen Pak Prabowo sebagai tokoh pemersatu.
Dan alhamdulillah itu direspon baik oleh PKB maupun Partai Nasdem.
Yang sudah menyatakan dukungan terbuka untuk bergabung bersama.
Jadi ini tentu disyukuri dan alhamdulillah gitu loh.
Sehingga harapan rakyat bahwa pemerintah Pak Prabowo dan Mas Gibran ini bisa bekerja langsung.
Memenuhi ekspektasi publik kan harus kita syukuri.
Jadi tidak ada masalah, kenapa harus kita bahas?
Kalau urusan yang lain yang partai belum bergabung dengan pemerintah ya urusan partai yang di luar pemerintah nantinya.
kalau gitu mas adi kalau mereka yang berantam bergabung bergabung bergabung
Kalau mereka yang berantem ini antara Nasdem misalnya PKB, bukan.
Sebenarnya bukan berantem sih, mungkin masih panas.
Audrey, jangan hal yang tidak ada dibikin mengada-ngada, gitu loh.
Ini kan pernyataan Mas Ahaye sekedar memberikan masukan yang baik gitu loh.
Kita koalisi harus kuat, solid, dan kompak.
Itu kan hal yang wajar. Karena termasuk juga.
Jangan dihubung hubungkan dengan yang lain lain.
Kalau misalnya koalisi besar ini jadi masuk semuanya begitu, termasuk yang ada saling gesek menggesek begitu ya.
Ya, Aude, secara prinsip ya.
Pilpres itu adalah kompetisi untuk menunjukkan siapa yang menang dan siapa yang kalah.
Saya cukup memahami suasana hati AHY dan suasana hati kawan kawan Gelora.
Mereka ingin menunjukkan bahwa jagoan mereka di pilpres jagoan yang menang.
Jadi bergabung dengan Prabowo itu adalah keistimewaan bagi Demokrat dan Gelora yang akan mereka tunjukkan.
Kalau Demokrat kan ingin bilang ke Nasdem, ke PKS, termasuk kepada PKB, bahwa AHY itu tidak salah pilih.
Oleh karena itu kalau tiba tiba Nasdem dan PKB bergabung, keistimewaan jadi menteri dan bergabung dengan pemenang ini seakan akan tak ada artinya.
Termasuk Gelora kan ingin buktikan kepada PKS bahwa pilihan dan dukungan politik Gelora mendukung Prabowo Subianto adalah pilihan yang rasional.
Dan Gelora ingin menunjukkan bahwa Gelora akan bergabung dengan penguasa selama 5 tahun yang akan datang.
Kalau tiba tiba PKS bergabung, keistimewaan, kemewahan, dan dignity Gelora menjadi bagian dari Prabowo Subianto itu sama saja.
Karena PKS yang kalah pun, Nasdem yang kalah pun, PKB yang kalah pun juga bisa menikmati kekuasaan politik.
Ini yang sepertinya saya lihat menimbulkan resistensi dan sikap politik yang menurut saya.
Parpol-parpol last minute baru masuk nih, apakah nanti juga akan mempengaruhi untuk mengatasi gesekan dengan susunan proporsi kabinet?
Pastinya akan mempengaruhi. Ini kan ibarat koalisi kalau penuh sesak tentu tidak nyaman ya secara psikologi politik.
Belum lagi misalnya ideologi dan kepentingan politik mereka per hari ini itu belum melebur satu sama yang lain.
PKB itu masih menitipkan 8 agenda perubahan.
Caimin itu adalah orang yang menolak berpindahnya IKN.
Infrastruktur juga dianggap sebagai proyek ugal ugalan.
Kalau tiba tiba berkoalisi dan bergabung tanpa ada pertaubatan secara ideologi politik, tentu ini agak aneh.
Oleh karena itu, sekalipun partai partai yang kalah dalam pemilu ini ingin diajak berkoalisi, bergabung dengan Prabowo Subianto, mereka harus diminta untuk melakukan klarifikasi dan pertabatan.
Bahwa mereka tidak punya agenda apa pun dan hanya akan mendukung semua agenda politik yang sudah dibuat oleh Prabowo dan Gibran.
Kalau Nasdem kan sudah kelihatan memang sudah masuk ya, akan kerjasama begitu kata Pak Surya bilang.
Kemudian juga PKS nggak tahu nih akan masuk atau enggak.
Tapi kalau keduanya masuk, nanti gimana komunikasinya?
Atau jangan-jangan sudah berkomunikasi juga dengan Golkar, dengan PAN?
Jadi saya rasa ini sekali lagi tidak ada gesekan.
Audrey. Jadi tolong jangan dibangun narasi terus gesek menggesek gitu loh.
Yang kedua, soal komunikasi tentu Pak Prabowo punya cara dan jalur untuk berkomunikasi dengan seluruh ketua umum partai partai politik yang ada.
Baik di koalisi kami maupun yang bergabung dalam koalisi kami yang baru begitu.
Insya Allah koalisi ini ke depan akan solid.
Dan bisa melaksanakan agenda agenda kampanye Pak Prabowo.
Jadi tentu partai yang bergabung kepada koalisi Indonesia Maju nantinya yang baru tentu akan ikut agenda Presiden Prabowo dan Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Artinya tetap ngikut ya nakodanya. Iya.
Ya, terima kasih. Selamat sore ya.
Saudara, informasi lainnya akan dibawakan rekan saya Ibrahim.